Video kebakaran sebuah minibus di dekat SPBU Jalan Perintis Kemerdekaan Kota Makassar, Sulawesi Selatan Sabtu malam viral di media sosial.
Warga yang berada di lokasi dan pengendara yang melintas dibuat panik dengan adanya kebakaran ini.
Api dapat dikendalikan setelah beberapa warga yang berada di sekitar lokasi memadamkan kobaran api dengan menggunakan alat seadanya.
Api pun tidak sampai menjalar ke penampungan bahan bakar minyak yang berada di SPBU tersebut.
Menurut pemilik minibus, percikan api bermula dari tangki mobil.
Kemudian dari percikan tersebut langsung membakar bagian kursi penumpang.
Pas ada api, nah tutup begini, nah kasih tutup begini saja.
Sambung begitu dia salah. Langsung tangki. Tangkinya langsung.
Tangki kan di bawah tempat duduk tangkinya.
Dia langsung nyala di situ.
Tempat duduk yang driver anunya apa?
Kan tangki di belakang.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Pemilik kendaraan sempat keluar dari mobilnya bersama seorang mekanik mesin yang akan memperbaiki minibusnya yang mogok sebelum terbakar.
Kota Makassar, Sulawesi Selatan.